Kepingine sih duwe omah dhewe, turu kasur empuk.
Nang ngono wong ora duwe. Ada mobil gimana? Mepet. Kalau ke
Pagi itu, pasar udang di Demak sudah berangsur sepi. Maklum, aktivitas jual beli sudah dimulai.
Sejak subuh. Tapi Mbah Mujanah tetap setia menunggu datangnya pembeli. Tidak banyak yang ia
Satu keranjang ikan asin beragam jenis.
Jauh berbeda dari.
namun kini ia tak sanggup lagi menjualnya
Cucunya juga sudah berkeluarga.
Mbah Mujanah lalu beralih ke ikan asin.
Bagi wanita 72 tahun ini, ikan asin adalah satu-satunya pilihan.
Meski keuntungannya jauh lebih sedikit dan serba tidak pasti.
Situ. Ya. Sini, duduk sini boleh.
Kalau ikan asin nggak selalu habis.
Tapi kena ana panasnya, nek ana panasnya susah.
Tergantung cuaca ya, jemurnya ya soalnya, Mbak.
Nah, kalau hujan gimana? Kalau musim hujan, hujan tiap hari.
Udan 2 hari ditumpuk ngono iku mau kaya mbae ditutup.
Tapi duwe pilane ngene iki.
Tapi nak ya, tapi nak ora anu iwake enggak bagus. Hitam-hitam.
Walau sudah berjualan dari pagi buta, hanya 1,5 kilogram ikan asin yang terjual.
Hari beranjak siang.
Mbah Mujanah tak bisa menunggu lebih lama lagi.
Menurutnya, sisa ikan yang tinggal setengah keranjang itu masih bisa dijual lagi besok.
bersambungkan dengan mbak mujana
Saya pun mengikuti.
Mbah Mujanah pulang ke rumah.
Saya baru tahu desa Purworejo tempat Mbah Mujanah lahir dan mengadu nasib ini.
Sudah lama terendam banjirop.
Kalau ke sana lebih dalam gimana, Mbah?
Soalnya itu satu langsung laut ya, Mbak.
Kalau kita minggir, kalau kita minggir. Kali, ya, kali.
Kejegur kali malahan.
7 tahun sudah Mbah Mujanah berlindung di bawah rumah kayu sederhana ini.
Rumah panggung yang berdiri langsung di atas sungai. Di rumah ini.
Yang bekerja.
Beserta menantu.
Mengantongi banyak.
Kemarin di rumah.
Berjalan dari satu ruangan ke ruangan lain di rumah yang tak lebih dari 5 kali 5 meter itu menegangkan, setidaknya bagi saya.
Banyak lantai kayu di rumah ini sudah berlubang dan rawan patah.
Dindingnya juga jauh dari kokoh.
Rumah ini juga belum punya jamban yang layak.
Sudah lebih dari 25 tahun Mbah Mujana menjanda.
Sang suami meninggal karena sakit.
Mbah Mujanah sendirian banting tulang untuk menghidupi anak anaknya.
Namun.
Mbah Mujanah melakukannya dengan tulus dan mensyukuri hidupnya.
Kae loro sing ki loro. Perjuangannya nggak selesai-selesai. Wis isine ku.
Wis susah tok.
Isine susah tok. Ame ora dirumati, wong nyatane ku putu.
Ya wis, muga-muga Mbah ini kewarasan, sehat.
Ngrumati tutuk tuwa. Jadi itu tok.
Permintaannya, kepengenannya Mbah itu tok, kepengen sehat, kuat gitu aja.
Waras, sambut gawe, putune kepengin mene, bisa njajak-njajake putune ngono.
Kowe ngene, Mbah.
Nah ya saya tuh bayangin itu loh, Mbak itu susah dari muda gitu loh.
Dari muda ditinggal suami, terus ditinggal anak.
Sampai sekarang pun sudah.
Sepuh kerja susah-susah ya tetap mikiri putu.
Nggak mikirin diri sendirinya aja pengen apa gitu.
Nah, kepingine sih duwe omah dhewe, turu kasur empuk.
Jadi cuma bisa kepengen aja.
Iso tuku ya alhamdulillah.
Syukur bagi nek ana sing ngeki.
Tapi bagi yang kerja keras kayak Mbah.
Sementara untuk modal aja Mbah masih harus kerja keras.
Harus ngutang sana sini untuk bisa tetap jualan.
Rasanya ditawar murah.
Itu menyakitkan hati.
pintar bagian awal semangat

Azan subuh baru saja usai berkumandang, namun kesibukan sudah dimulai di tempat pelelangan ikan Morodemak.
Hari ini saya ingin mengikuti seluruh proses membuat ikan asin bersama Mbah Mujana.
Dimulai dengan berbelanja ikan.
Pekerjaan berlanjut ke memotong ikan.
Pekerjaan memotong ikan ini memakan waktu yang cukup lama, dari pukul 7 pagi hingga 12 siang.
Tangan Mbah Mujanah memang nampak cekatan, tapi kondisi tubuhnya yang sudah renta juga tak bisa disembunyikan.
Nah, Mbak kan seharian gini, duduk motongin ini, garemin, jemur lagi. Iya. Iya. Capek nggak, Mbah?
Sakit nggak, Mbak? Iya, capek ini. Punggung ya?
Ini terus.
iya kaya gini terus
Posisinya nggak enak ya.
Terus apa lagi, Mbah? Selain punggung? Ini.
Sikile iki kan mlengker.
Sikile ngene terus Ya. Sakit ya? Terus.
Kerja nggak, Mbak? Ya kerja.
Sana.
Kenapa Mbak nggak istirahat aja? Kan sakit, masa dipaksa? Dipaksa gitu, Mbak.
Temenan ora akeh sakite, sakite sithik-sithik.
Jadi yo kena dianu lah. Kena digawe harapan bekerja.
Ditahan aja sama Mbah.
Dibiarin, sakit dibiarin.
Terus.
Ikan.
Direndam dalam air garam.
Tapi ternyata cukup berat.
Mbah Mujanah beruntung.
Cuaca beberapa hari belakangan cukup baik.
Ikan yang sudah dijemurnya 2 hari lalu, siang ini sudah kering.
Kelihatannya cuma duduk ngambil-ngambilin, tapi capek banget.
Demi bisa membeli semua ikan ini, Mbah Mujana harus berhutang pada pedagang.
Karena modalnya sedikit, belinya juga nggak bisa banyak.
Kejaba ngene iki bakul-bakul.
Nek kurang duit ya tak gawa dhisik ya, nek tak kei.
Lah nek modale mbae akeh.
Kepengennya gitu nggak, Mbah?
Gitu.
Selain di pasar, ada juga beberapa pembeli yang langsung mendatangi tempat kerja Mbah Mujana.
Mereka membeli dalam jumlah besar untuk dijual lagi.
Seharusnya dari setiap 1 kilogram ikan asin yang dijual
Sampai 30 ribu rupiah, Mbah Mujanah mendapat keuntungan 5.000 rupiah.
Tapi namanya juga pembeli, mereka berusaha mendapatkan harga yang lebih murah.
Kerja kerasnya ditawar murah, Mbah.
Diarani teles, Mbah.
Juga kalau belanja mungkin akan kayak bapak ibu tadi.
Mungkin kadang kita pengen sebagai pelanggan tuh dapat harga yang murah.
Tapi bagi yang kerja keras kayak Mbah, ditawar murah.
Sementara untuk modal aja Mbah masih harus kerja keras, harus ngutang sana sini untuk bisa tetap jualan.
Jadi rasanya ditawar murah itu menyakitkan hati.
Nggak enak ya, Mbak ya. Panas ya.
Tak diduga-duga, mendung gelap datang.
Rasanya baru saja kami selesai menata ikan untuk dijemur.
Sekarang ikan ini harus cepat-cepat diambil lagi.
Jika sudah hujan begini, Mbah Mujanah tak hanya memikirkan bagaimana nasib ikan asin dagangannya.
Tapi juga anak dan cucunya yang pergi.
nggak enak mbak
Laut. Nggak enak ndek omah mikir sakne anakku laut wong.
Aku ning omah wae kaya ngene.
Ngrungokke gluduk, ngrungokke angin.
Nek ning laut kaya apa? Ya wis.
Nggunakake.
Jawab ndongake anake.
Memang pati urip sih ora kuasa.
Kinten kabeh Gusti Allah Taala dhewe.
Ini aku mbak iku mikir aku. Oh.
Apa itu, Mbah? Apa ini, Mbah? Nggak tahu. Nggak.
Oh, punyanya Mbah.
Hari ini tim Berbuat Baik.
Mengajak Mbah Mujanah pergi. Setidaknya di masa
Hari untuk dikenang.
Bukan memotong dan menjemur ikan asin, melainkan makan di restoran. Bahwa kita
Kami memesan makanan yang kira-kira Mbah Mujana suka.
Kepada saya Mbah berkata, tidak mau makan daging ataupun ayam.
Untuk mengobati kekecewaan, saya mengajak Mbah mampir sebentar ke pasar.
Kepada saya, Mbah mengungkapkan keinginan sederhananya.
Yakni punya terpal baru untuk menutupi ikan.
Asinnya yang sedang dijemur.
Ini terpal buat nutupin ikan asin ya? Ikan asin, ya. Kalau lagi hujan ya Mbak ya, yang punyanya Mbak udah bolong-bolong ya Mbak ya. Nah, ini beli yang baru ya buat ikan asinnya Mbak.
Ada satu lagi kejutan kecil yang saya siapkan untuk Mbah Mujana.
Apa itu, Mbah?
Apa ini, Mbah?
Rezeki mamplok ya Allah. Iya, Wah.
Apa aja itu sih?
Gula gawe wedang bae. Ya.
Senengane mbae.
Ya.
Ini saya juga makasih ya.
Sudah boleh jadi putunya ini.
Berapa hari ini berarti?
Ikut beteti ikan.
Sayangnya.
Semoga bermanfaat ya, Mbak ya.
Buat Mbak ya.
Matur nuwun.
Kamu nak balik ya.
Aku eling terus ta.
Mbah mbah mbah terus ngono kuwi.
Wis tau weruh ning kene.
Ngene iki mbae gelo.
Setidaknya hari ini akan menjadi salah satu kenangan manis.
Dalam hidup Mbah Mujana.
Mbah Mujana mungkin tak pernah mengeluh.
Baginya, kehidupan yang dijalani sudah tertulis.
Dan menjadi takdirnya.
Tapi tak selamanya ia harus hidup seperti ini.
Keinginan sederhana memiliki rumah dan tidur di kasur yang empuk.
Bisa saja terwujud jika ada tangan dan hati yang masih mau berbuat baik.